Dan sehari jelang debat terbuka putaran pertama pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Digelar gladi kotor pada Kamis malam.
Gladi kotor ini dihadiri oleh semua pihak yang terlibat.
Terutama KPU Jateng dan tim sukses kedua paslon.
Kedua paslon diberi kesempatan untuk menyampaikan ide dan juga gagasannya.
KPU Jateng menyatakan isu-isu yang diangkat adalah isu-isu yang dekat dengan hajat hidup masyarakat Jateng.
Yakni soal kesejahteraan sosial.
Debat pertama ini akan dilakukan dalam 5 segmen.
Di salah satu segmen diberi ruang kepada masing-masing paslon untuk saling bertanya.
Ada masukan terkait dengan gerakan.
Jadi tadi kita bebaskan mau duduk mau berdiri silahkan. Gitu.
Dengan cara itu saya kira lebih hiduplah forumnya.
Jadi tidak seperti talkshow berdiri atau duduk, gitu, tapi lebih luwes.
Saya kira ini saya melihat insya Allah besok akan lebih bagus dibandingkan debat-debat sebelumnya.
Lalu bagaimana persiapan menjelang debat putaran pertama pemilihan gubernur?
Dan Wakil Gubernur Jawa Tengah. Sudah ada rekan kami di depan Gedung Ramasinta Hotel Patra Jasa Semarang.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika.
Halo, selamat pagi Dea.
Dia setelah makan malam bersama tadi malam itu sepertinya agak kurang panas begitu ya dibandingkan Jawa Timur.
Yang sebelumnya sudah mengadakan debat pilkada ini.
Lalu bagaimana pendapat Anda dan juga bagaimana persiapan untuk jelang debat nanti malam?
Selamat pagi, Iqbal.
Pasangan calon ini sudah menyatakan siap untuk bisa menghadapi debat tahap pertama.
Yang rencananya nanti malam akan digelar pada pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Di Grand Ramasinta Hotel Patrajasa Semarang Selatan dan disiarkan langsung dan eksklusif oleh CNN Indonesia dan Trans 7.
Mereka mengaku bahwa sudah melakukan pendalaman materi.
Kita tahu tema debat tahap pertama ini adalah terkait dengan kesejahteraan sosial.
Di dalam tema itu ada sejumlah subtema.
Yang menarik untuk kita simak seperti sosial budaya dan juga soal kependudukan.
Dan dapat saya jelaskan, Iqbal, bahwa dalam debat tahap pertama ini akan ada 5 segmen.
Di mana 5 segmen ini cukup menarik.
Yang pertama adalah pemaparan visi dan misi kedua pasangan calon.
Baik Ganjar Pranowo, Taj Yasin Maimun maupun oleh Sudirman Said dan juga Ida Fauzia.
Kemudian di segmen kedua juga cukup.
Harus kita lihat sebagai salah satu saluran informasi bagi warga Jawa Tengah.
Untuk melihat bagaimana wawasan kedua pasangan calon terkait dengan tema yang nanti akan dibahas.
Yaitu nanti ada 4 panelis yang akan menyampaikan sejumlah pertanyaan kepada kedua pasangan calon.
Dan background dari panelis ini cukup beragam.
Iqbal, ada akademisi, mereka juga memiliki background
Disiplin ilmu yang berbeda-beda, ada sosial budaya, ada ekonomi pertanian.
Dan yang menarik ada salah satu panelis yang berasal dari aktivis perempuan.
Dan ini menarik untuk kita lihat bagaimana nanti wawasan kedua pasangan calon menanggapi pertanyaan para panelis ini.
Kemudian di segmen ketiga ada tanya jawab antara calon gubernur nomor urut 1 dengan calon gubernur nomor 2.
Yang kemudian disusul dengan segmen keempat yaitu tanya jawab.
Antara calon wakil gubernur nomor urut 1 yang nanti akan saling bertanya dengan calon gubernur nomor urut 2.
Kemudian di segmen kelima ini adalah closing statement dan diharapkan dengan debat yang nanti akan digelar kurang lebih selama 90 menit.
Ini dapat memberi gambaran kepada masyarakat Jawa Tengah untuk bisa memilih siapa kira-kira pasangan calon yang patut untuk mereka pilih.
Dan kemudian patut untuk memimpin.
Jawa Tengah selama kurang lebih 5 tahun, yaitu dari tahun 2018 hingga tahun 2023. Iqbal. Baik, Dea, terima kasih atas informasinya. Tentunya kita berharap agar acara ini berlangsung aman dan juga lancar. Dea Kartika melaporkan langsung dari